Kami akan mengusut tuntas tanpa pandang bulu terhadap siapa saja yang terlibat di dalam mafia karantina.
Tidak berhenti sampai di sini, kami masih terus melakukan pengejaran, kita lakukan pengembangan terus.
Kalau sudah mulai tertangkap gini agak turun sedikit, nanti mereka mulai bermain lagi.
Kemudian kita tindak lanjuti, hari ini sudah kita layangkan surat panggilan untuk klarifikasi terhadap saudara RV ini.
Kita jadwalkan hari Kamis.
Hari Kamis nanti untuk hadir di sini, nanti akan kita sampaikan teman-teman.
Tadi Pak Kapolda pun menyampaikan, kami akan sidik ya secara tuntas.